Film pendek kerap menjadi batu loncatan bagi para sineas ketika ingin mengawali karirnya di dunia layar lebar.
Padahal, film pendek bukanlah wahana pelatihan semata.
Beberapa film pendek yang digarap serius sempat masuk nominasi penghargaan film tanah air hingga internasional.
Meski tidak ada konsep baku yang jelas, film pendek mampu memberikan ruang gerak ekspresi secara leluasa bagi kreatornya.
Contohnya, film Biang, karya Harvan Triansyah.
Film yang berdurasi 8 menit ini bercerita soal anjing yang diperjualbelikan untuk dikonsumsi.
Tapi kalau sama yang kecil-kecil ini.
Aktris Sophia Latjuba pun mengambil peran sebagai eksekutif produser dalam film pendek tersebut.
Menurut Sophia Latjuba, film pendek itu di industri film tanah air ini gimana?
Satu outlet kreatif untuk upcoming filmmaker.
Karena memang tidak membutuhkan dana banyak, peralatan yang dibutuhkan juga tidak banyak.
Jadi satu stepping stone lah ke depan.
Aku lagi butuh duit tenan dan ra iso ngenteni suwe.
Hal yang unik dari film pendek adalah semangat independennya.
Karena dari awal film pendek dibuat tanpa tujuan komersil. Film pendek dibuat dengan penuh kejujuran dan liar imajinasinya.
Film pendek pun punya kebebasan mutlak, tapi di sisi lain, film-film ini masih butuh banyak pengakuan.
Semangat non-komersial inilah yang membuat film pendek.
Hanya beredar dan dipertontonkan di kalangan komunitas atau festival tertentu.
Euforia film pendek di negeri ini sebenarnya sudah bermula sejak satu dekade lalu.
Walaupun akses untuk menonton film pendek masih terbatas.
Kini para pegiat dan pencinta film sudah mulai memberikan apresiasinya.
Prasidya Puspa, Jakarta.